Presiden Joko Widodo meminta Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto.
Untuk tidak membuat isu soal dirinya yang disebut.
Ingin merebut kursi Ketua Umum PDI Perjuangan dari Megawati Soekarno Putri.
Di sela kegiatan di Bandara Halim Perdana Kusuma,
Jokowi membantah pernyataan Hasto yang menyebut
Dirinya ingin merebut posisi Ketua Umum PDI Perjuangan dari Megawati.
Jokowi juga bergurau tentang dirinya yang pernah dituding.
Jadi Ketua Umum Partai Golkar.
Jokowi pun meminta Hasto untuk tidak melontarkan tudingan itu. Kami tetap mencoba meyakinkan apa pun pelembagaan.
Selasa kemarin, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut
Presiden Joko Widodo sempat berupaya mengambil alih kursi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Hasto bilang Jokowi menugasi seorang menteri untuk bertemu Ryaas Rasyid.
Untuk membujuk Megawati Soekarno Putri agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan ke Jokowi.

Ada seorang menteri, ini yang powerful, ada yang super powerful, ada yang powerful.
Ini ditugaskan untuk ketemu Pak Ryaas Rasyid oleh Presiden Jokowi.
Pak Aryas Rasyid ditugaskan untuk membujuk Bu Mega.
Agar kepemimpinan PDI Perjuangan diserahkan kepada Pak Jokowi.
Dalam rangka kendaraan politik tadi.
Untuk 21 tahun ke depan tadi.